Terus ada Serena yang bikin Ujang merasa dapat perhatian.
Ada teman diskusi, pendukung semangat.
Terus kata Ujang, dia juga butuh perempuan yang bersikap manja ke dia.
Kata Ujang, itu dia dapetin semuanya dari Serena.
Terus gimana tuh?
Ujang harus milih, jalan terus sama Serena atau kembali ke istrinya. Mungkin saya udah jadi.
Orang jahat. Tapi pernah sempat lemah iman? Pernah. Saya juga pengangguran, miskin, dan sempat lemah iman. Nama saya Deden.
Kamu selalu nunggu teman di sini?
Enggak selalu, baru 2 hari ini aja.
Cari kerjaan yang halal.
Di mana? Terserah Teteh.
Beneran Abah nggak apa-apa kalau ditinggal?
Beneran, barusan aku tanya lambungnya udah gak perih.
Bukan si Rina.
Iya, si Rena.
C, bukan si.
Kita ngopi dulu aja, biar persaudaraan tetap terjaga.
Saya ketemu lagi sama perempuan yang saya ceritain kemarin ke kamu.
Dia sama seperti kita.
Mantan copet, mantan anak buah saeb juga.
Terus dia sekarang kerja apa?
Sama seperti saya, pengangguran.
Iya, kan sama-sama pengangguran.
Sama-sama lemah iman.
Pernah lemah iman mah.
Memang iya pernah.
Tapi sekarang udah nggak lagi.
Pertanian Kang Murad gimana?
Alhamdulillah, baik-baik aja.
Iya. Kalau jalan ke arah Samarang, bener ini?
Ya, nanti di depan belok kiri.
Terus pas ada stopan lampu merah, belok kanan.
Sami.
Saya nggak nyangka si Ujang lebih pintar dari Kang Mus.
Sejak dipegang full sama si Ujang.
Usaha kicimpring di sini jadi lebih maju.
Saya lihat karyawannya lebih banyak.
Itu kan artinya produksi juga lebih banyak.
Kalau produksi lebih banyak.
Berarti karena penjualannya lebih banyak.
Di balik lelaki yang sukses.
Ada perempuan hebat di belakangnya.
Di balik Ujang yang sukses.
Ada Serena di belakangnya.
Berarti yang hebat itu bukan Ujang.
Iya, maksudnya saya dia.
Iya, tapi masalahnya.
Jadi masalah.
Ujang jadi terlalu dekat sama Serena.
Sampai nempel nggak?
Kalau sampai nempel atau enggak.
Saya belum pernah lihat.
Si Ujang kan sudah punya istri sama anak.
Nah, itu masalahnya.
Kang Mus tahu?
Setahu saya, Kang Mus juga udah ngingetin.
Tapi si Ujang masih bandel.
Ujang sekarang lagi bingung.
Rumah tangganya ada masalah.
Sudah dari awal pernikahan.
Terus ada Serena.
Yang bikin Ujang merasa dapat perhatian.
Ada teman diskusi.
Terus kata Ujang.
Dia juga butuh perempuan yang bersikap manja ke dia.
Itu dia dapetin semuanya dari Serena.
Terus gimana tuh?
Ujang harus milih.
Jalan terus sama Serena.
Atau kembali ke istrinya.
Katanya pemandangan di Garut itu indah.
Aku tuh pengen banget dibonceng Kang Ujang ke sana.
Kang Ujang kan udah punya istri.
Udah punya anak.
Teteh masih mengharapkan Kang Ujang.
Waktu aku pertama kali tahu Kang Ujang sudah punya istri sama anak.
Hati aku rasanya bukan cuma patah.
Aku malu sama diri aku sendiri.
Benci sama diri aku sendiri.
Mau pergi jauh rasanya nggak mau ketemu lagi sama Kang Ujang.
Tapi aku punya kewajiban pekerjaan.
Tanggung jawab profesional.
Kang Ujang juga yang minta aku tetap bantu dia.
Terus Kang Mus juga yang ngasih ruang lebih.
Aku bukan lagi cuma sekedar partner.
Tapi masuk ke manajemen usahanya.
Mula-mula aku tahu diri.
Siapa aku di samping Kang Ujang.
Cuma rekan kerja.
Tapi kebersamaan aku sama Kang Ujang dalam beberapa bulan ini.
Bikin aku lupa semua itu.
Semangatku sekarang bukan cuma tanggung jawab pekerjaan.
Semangatku sekarang pengen lihat Kang Ujang berhasil.
Dan aku adalah pendampingnya.
Kang Ujang sendiri gimana?
Saya mau pulang dulu.
aku mau pulang dulu
saya mau pulang dulu
saya mau pulang dulu
Serina itu cantik.
Serena itu cantik.
Tapi jangan sampai bikin Ujang lupa kebaikan perempuan yang sekarang masih jadi istrinya.
Kalau ada yang salah.
Kalau kapan waktu mau ke tempat Kang Mus lagi.
Kasih tahu saya.
Ini kebun siapa?
Kapan ya saya punya kebun yang luas seperti ini?
Minggu depan juga mungkin bisa.
Nanti saya tanya dulu.
Kebun ini mau dijual apa enggak?
Kalau nggak punya uang mah.
jangan pengen punya kebun ini
Kebun yang luas seperti ini ya, tukang.
Iya, Kang.
Pak.
Kamu harusnya udah tahu.
Masih berharap perempuan itu ketemu lagi?
Kalau ketemu lagi.
Mau nanya alamat rumahnya.
Kalau sudah tahu alamat rumahnya?
Ya datang ke rumahnya atuh.
Mau.
Kenapa kamu datang ke rumahnya?
Kenalan sama keluarganya.
Mau apa kamu kenalan sama orang tuanya?
Kamu kenapa senyum?
Meragukan keseriusan saya?
Bukan meragukan keseriusan kamu.
Tapi meragukan hasilnya.
Yang namanya teman.
Harusnya ngasih support.
Yang namanya teman.